Mengantar tetangga yang sedang sakit sampai ke depan pintu instalasi gawat darurat adalah hal biasa.
Bagaimana dengan areal parkir? Sudah pasti tidak masuk dalam hitungan.
Kalau bisa mengantar orang sakit sampai ke dalam ruangan IGD, kenapa tidak?
Inilah yang terjadi di sebuah rumah sakit di Situbondo, Jawa Timur.
Semua perawat yang berjaga dibuat geleng-geleng kepala oleh ulah emak-emak yang satu ini.
Tidak tanggung-tanggung, perempuan ini masuk ke dalam ruang IGD dengan sepeda motornya.
Ia mengaku panik karena harus mengantar tetangganya yang sakit.
Ibu ini sama sekali tidak turun dari sepeda motor dan pergi begitu saja setelah sejumlah perawat kerepotan menurunkan pasien dari kendaraan.
Aksi nyeleneh ini ternyata terjadi di Rumah Sakit Mitra Sehat Curah Jeru, Situbondo, 27 Juli lalu.
Menurut pengelola rumah sakit, ketika itu perawat sedang mengambil kursi roda.
Namun tanpa disangka, sang emak-emak justru tancap gas masuk ke dalam ruang IGD.
Karena pasien dalam keadaan tidak bisa berjalan, pihak rumah sakit memberikan toleransi.
Kebetulan ibu-ibu itu panik, segera masuk di IGD, pas yang jaga semua perempuan.
Jadi sebelum dikasih kursi roda, ibu itu masuk langsung sama motor.
Belakangan diketahui wanita dalam video ini bernama Sumiati yang tinggal di sekitar kawasan rumah sakit.
Sementara itu, pasien yang dibawa kini sembuh setelah dirawat selama 2 hari.